Sebuah kecelakaan maut antara bus dan truk bermuatan kayu terjadi di Jalan Raya Bangsal Sari, Jember, Kamis dini hari.
Akibat kecelakaan itu, 2 orang tewas dan 5 lainnya luka parah.
Kecelakaan diduga akibat ulah sopir bus yang ugal-ugalan.
Kecelakaan berawal saat bus pariwisata yang melaju dengan kecepatan tinggi dari arah barat.
Namun hilang kendali dan menabrak truk yang melintas dari arah berlawanan.
Kerasnya benturan membuat muatan truk berupa kayu tumpah di jalan dan mengenai pengendara motor.
Dua orang tewas di lokasi kejadian dan lima di antaranya mengalami luka berat dan menjalani pengobatan di Rumah Sakit Umum Subandi, Jember.
Korban tewas tersebut adalah pengendara sepeda motor serta seorang wanita penumpang bus pariwisata.
Dalam peristiwa ini, jalur selatan penghubung Jember, Lumajang, bahkan Surabaya mengalami kemacetan panjang.
Tapi setelah evakuasi korban serta bangkai kendaraan baik bus maupun truk, jalur kembali normal.